Kalah ya, kalah itu kalah yang dulu. Waktu.
Hebat sekali.
Berhasil. Bangga. Jadi
Hebat.

Persiapan makin.
Ketua NPC Indonesia.
Ganjar selaku capres.
Pres dari PDI Perjuangan, pokoknya aku manut kok. Yes. Untuk relawannya.
Jatah Mas Adi. Kalau Pak Ganjar sendiri apakah
Seperti itu. Seluruh Indonesia. Mobilnya.
Relawannya jenengan, Mas? Ya tinggal nanti di.
Bisa saja berubah pendapat itu. Hmm? Waktunya masih banyak, tenang saja ya.
Relawan, orang biasa.
Anak muda, orang-orang yang tidak terafiliasi dengan partai atau relawan.
Waktu pencoblosan itu masih lama.
Bisa saja berubah pikiran ketika bertemu langsung dengan para calon-calon.
Bisa saja berubah pikiran ketika debat.
Waktu masih banyak.
Masih banyak waktu untuk berpikir.
Masih banyak waktu untuk mencerna visi misi dari masing-masing kontestan.
Netral banget. Tapi mungkin nanti lebih mendorong Pak Ganjar untuk datang ke relawan atau gimana nanti?
Lebih mendorong Pak Ganjar untuk bertemu relawan atau seperti apa?
Kalau saya sih ngikut aja.
Kalau ada perintah untuk mempertemukan.
Mengumpulkan di venue yang besar, kami siap.
Intinya saya menunggu perintah.
Berarti sampai sekarang belum ada perintah resmi untuk mendukung, Pak? Gitu.
Belum ada perintah secara
Bukan perintahnya, maksudnya ngumpulke iki lho.
Ngumpulke relawan, mempertemukan.
Aku kan tinggal kode aja ke relawan.